Ngapain deh? Itu abis saya masakin sop daging, terus dia begitu deh. Sop daging? Ntar gue mau tanya nih, lu.
Ambil tuh daging dari kulkas? Iya, dari kulkas. Wah, itu daging yang ada di rak atas apa di bawah nih? Di rak atas.
Ya ampun, Soimah, Soimah. Kan lu udah gue bilangin tadi, kalau lu mau masak daging, lu ambil tuh di
Rak bawah, jangan lu ambil yang di atas. Aduh, lu tuh bener-bener emang tumpul lu.
Celeng sama daging sapinya udah gue pisahin nih, Bang. Mau gue campurin sekarang atau gimana, Bang?
Eh, jangan. Udah biarin aja, biar gua aja yang nyampur ya. Gua pengen ada untung lebih dikit ya. Bisa.
Lu, Bang. Sekali-sekali. Ya udah, Bang, gue bantuin masukin ke dalam dagingnya, Bang. Turun. Apa gue?
Beres kalau begini kan gue nggak bakal lupa nih.
Kenapa sih dagingnya dipisah-pisahin gitu? Iya, kenapa emang?
Ya kan makan tempat, Bang. Campurin aja ya.
Imah, ini kan kulkas-kulkas buat gua dagang. Ya suka-suka gua mau ngaturnya gimana. Ingat.
Lu jangan berani-berani lu campur nih daging. Yang boleh nyampur ini cuma gue, ya.
Astagfirullah, abang kok ngomongnya kasar banget. Emangnya dagingnya beda? Beda!
Ya jelas beda lah, kualitasnya tuh beda. Ngerti lo?
Udah lu jangan banyak tanya deh, bikin ribet lu.
Iya, tapi kan ngomongnya nggak usah marah-marah gitu, Bang. Sabar.
Sabar ngadepin lu, gue bisa stres.
Apa? Udah, lu dengerin apa kata laki lu deh, ya. Jangan au au.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah pulang. Itu apa, Mah? Ini Mama masak sop daging. Nanti cobain ya.
Iya, asyik. Berarti hari ini aku mau makan daging sop dong. Iya dong. Ya udah, kamu rapi-rapi dulu.
Ganti baju, nanti mama nyusul. Iya, Mah.
Dulu. Iya, Mah. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma barik lana fima.
abis ini ya mama rapi rapi dulu di dalam
Apa sih? Kok badan saya gatal-gatal habis makan di sini? Ape, Bu?
Gatel, Ma. Ya Allah, Indah kenapa? Gatel badan aku.
Kok jadi merah-merah kayak gini sih?
Tapi jatuh, Ma. Aduh.
Lu ambil tuh di kulkas, di rak yang paling bawah ya.
Ingat, yang paling bawah.
Sabar ya, Nak.
Ke kamar dulu.
Mama olesin.
Ya Allah, untung abang pulang cepet. Kenapa lu?
Itu si Indah, Ma.
Badannya merah-merah, Bang, gatel-gatel borokan gitu sih badan. Bang,
Mumpung masih jam segini kita bawa ke puskesmas yuk. Tunggu.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kenapa bisa anak kita borokan begitu?
Terus dia begitu deh.
Ntar gue mau tanya nih.
Lu ambil tuh daging dari kulkas.
Itu daging yang ada di rak atas apa di bawah nih?
Di rak atas.
Ya ampun, Soimah, Soimah.
Kan lu udah gue bilangin tadi.
Kalau lu mau masak daging, lu ambil tuh di rak bawah.
Jangan lu ambil yang di atas.
Lu tuh bener-bener emang tumpul lu.
Lu masak pakai daging ini?
Bener aja.
Bener lu.
Emangnya apa yang salah sih Bang sama daging ayam masak?
Ya jelas salah karena lu kagak dengerin apa kata gue.
Makanya apa-apa itu dengerin apa kata laki.
Ngerti kagak sih lu?
Abang kok jadi kasar sih sama ayah?
Lu mau gue lebih kesel lagi sama lo?
Bapak, jangan kasar sama Mama.
Kulit kamu kenapa jadi begitu?
Kita bawa ya ke dokter kalau nggak ke puskesmas.
Ini semua gara-gara lo, tau gak?
Yaudah, sekarang lu cepat siap-siap.
Kita bawa ke dokter.
ya udah kalau comel
k dion ya pacar
Mah, Pai. Assalamualaikum.
Soimah, mana laki lo?
Ada apa ya?

Keluar lo.
Eh, ada Bu Haji.
Sekarang pelanggan gue pada marah-marah sama gue.
Gara-gara mereka pada borokan semua.
Ya ampun, Bu Haji.
Saya nih dagang daging udah belasan tahun.
Nggak mungkin salah.
Itu buktinya aja.
Langganan gue semua pada borokan.
Ya ampun, Bu Haji.
Gak usah jauh-jauh.
Tuh lihat muka anak saya borokan gitu.
Bu, kalau saya dagang daging jelek,
Kagak mungkin saya tega kasih makan ke anak bini, Bu.
Kalau laki bikin salah, ya.
Emangnya kita salah apaan?
Lu ngarang aja ya.
Tuh borokan semua.
Lu lama-lama bener-bener ngejengkelin.
Hah, Bu Haji.
Ini mungkin lagi musim.
Sama anak saya, semua warga.
Ya, sabar deh, Bu.
Ah, pokoknya gini aja deh.
Pokoknya kalau ada apa-apa,
Lo harus bertanggung jawab.
Bener-bener keterlaluan lo, PI.
Lu tuh bener-bener ngejengkelin lu ya.
Udah diem lo.
Ayo kita bawa anak kita ke dokter.